Gak boleh ngintip ya.
Iya nih, mama udah gak kelihatan ini.
Rena mana? Eh, sini dia.
Sekarang ikut aku ya.
Kok sepi ya?
Kalau bener Jessica diperkosa sama Roy.
Berarti teror ini dari keluarga Jessica yang mau balas dendam.
Tapi kan Roy udah meninggal.
Kenapa yang diserang malah Mama Rosa?
Ini membingungkan sekali.
Semoga Om Irfan benar-benar.
Bisa bantu temukan Jessica dan keluarganya.
Dan semoga kondisi Jessica sekarang ini baik-baik aja.
Kasian banget dia.
Hidup dia pasti tertekan banget setelah diperkosa.
Mama, aku punya kejutan.
Kejutan, kejutan apa tuh?
Ada deh, tapi mama harus tutup mata pakai ini.
Mama harus tutup mata dulu.
Mama pakai dulu ya.
Gak boleh ngintip ya.
Iya nih, mama udah gak kelihatan ini.
Eh, sini dia.
Sekarang ikut aku ya.
Oke, mama bawa handphonenya.
Oma duduk ya.
Duduk, duduk di mana?
Mama udah boleh buka matanya ya.
Beli di mana?
Jangan mentang-mentang saya nggak bisa masak.
Saya bawa beginian dibilang beli.
Saya buat dibantu sama Rena tadi.
Ini buat kue begini memang lama ya, Nak, ya?
Ini kok nggak jadi-jadi adonannya?
Tambah dua lagi, Pak.
Papa pintar juga bikin kue.
Kan dibantu sama kamu.
Mudah-mudahan enak ya.
Kamu bisa kepikiran?
Papa Surya yang ngasih tahu.
Papa tahu kita lagi berantem.
Saya suruh buat donat kesukaan kamu.
Enak ini.
Ternyata papa bisa.
Walaupun aku udah berusaha mati.
Ini dari papa.
Benar-benar memperhatikan aku.
Semoga dapurnya nggak berantakan banget ya Allah.
Semoga dapurnya masih aman ya Allah.
Dibilang kan tadi Kiki udah bilang.
Kalau ini dapur pasti jadi kayak gini.
Saya kena angin topan beliung gini.
Kiki emang bahagia sih ngeliat Mas Al sama Mbak Andin sekarang.
Cuma kan kalau kayak gini caranya.
Mendingan Kiki mau Mas Al kayak dulu lagi.

berani kau tarik tuh baik ya

berani kau tarik tuh baik ya

berani kau tarik tuh baik ya
Randy Kotor itu baik.
Kalau Jessica lihat Ricky.
Kalau nggak bisa.
Rick, ikut gue sebentar yuk.
Tadi katanya suster.
Elsa sama opanya ada di taman.
Tapi kok nggak ada siapa-siapa?
Elsa nggak ada.
Mungkin ketemu sama opanya tuh di ruang kunjungan.
Dalam keadaan kayak gini pun.
Lo masih cantik aja, Sa.
Buat teleponin Adi, gue gak mau Jessy telepon Adi. Kenapa? Ya soalnya Adi itu Randy. Adi itu
Bukan mirip.
Dan Jessy tuh selalu bilang kalau Randy itu di luar negeri.
Terus lo udah bilang Jessica kalau Randy itu Adi?
Udah. Cuman Jessy malah marah-marah.
Ya udahlah, mau Adi tuh Randy, Lebaran, bukan urusan gue juga.
Ya udah, Sa. Gue balik ya.
Lo di sini sehat-sehat, kandungannya dijaga juga.
Sama ini, jangan lupa.
Makasih ya udah nengokin.
sama sama bye sam